Ah, Ibu. Ibu jangan pelin-pelan gitu dong. Katanya Bapak sebelum aku lahir sudah kabur. Ibu jangan berhayal.
Dong, Bu. Dulu, kamu itu adalah anak yang cekatan dan juga terampil.
Bohong! Orang bahkan gak kenal aku. Kamu pun gak kenal aku. Aku ini bukan
Sangkuriang, aku ini bagus calon suami kamu. Terimalah kenyataan, Sumi. Sangkuriang, sebut aku ibu. Ya Tuhan, cobaan apa lagi yang kau berikan padaku?
Sudah 18 tahun aku tidak bertemu anakku.
Dan setelah kau mempertemukannya.
Dia tidak mengakui aku sebagai ibunya.
Dia malah memaksaku untuk menikahinya.
Tolong berikan aku jalan keluar, Tuhan.
Aku nggak tahu apa yang harus aku lakukan lagi.
Janganlah engkau bersedih.
Kau memang.
Tidak boleh menikah dengan Sangkuriang.
Karena dia itu adalah anakmu.
Ajukan beberapa syarat untuk dia penuhi, Sumi.
Aku harus bagaimana?
Kembalilah kau pada Sangkuriang.
Ajaklah dia pulang.
Jika dia tetap keras ingin menikahimu.
Ajukan dia syarat yang akan aku bisikan padamu.
Pasti kamu selalu saja menyusahkan hati aku.
Kalau kamu ingin menikahiku, tapi ada syaratnya.
Katakan, aku nggak sabar untuk memenuhinya.
Aku punya dua saran.
Kalau kamu gagal, kamu tidak boleh menikah denganku.
Yang pertama, kamu harus membendung Sungai Citarum dalam waktu semalam.
Dan yang kedua, kamu juga harus membuat kapal yang sangat besar buat rumah kita.
Dan kita pakai berlayar keliling dunia.
Dan aku yakin orang-orang tidak akan pernah menerima pernikahan kita.
Jadi mau nggak mau, kita harus selalu berpindah tempat.
Dan kamu harus menyiapkan semua itu dalam waktu satu malam.
Kamu benar-benar berat.
Dan aku akan memenuhinya. Guriang!
Aku membutuhkanmu, Guriang. Guriang!
Ada apa, Tuan Sangkuriang?
Tuan. Guriang, aku punya pekerjaan besar.
Malam ini juga, aku harus membendung Sungai Citarum sebelum fajar tiba.
Serta membuat perahu besar.
Bantu aku, Guria.
Kerahkan anak buahmu untuk membendung sungai itu.
Waktunya hanya satu malam.
Sungguh repot iya, Tuan Guriang.
Akan aku kerahkan semua pasukanku.
Segera kerahkan pasukan dan rakyatku untuk membendung Sungai Citarum.
Angkat batu-batu dan kayu juga.
Siap, Tuan Guriang.
Hamba akan mengerahkan seluruh prajurit dan seluruh rakyat kita.
Bahkan setan iblis pun akan aku serahkan untuk membantu.
Tuanku, Tuan Sangkuriang.
Kami siap, Tuan.
Sumbi, aku akan tetap menikahi kamu.
Kalau kapal ini selesai.
Kita akan berlayar bersama anak cucu kita.
Dan kelak nama Sangkuriang dan Dayang Sumbi akan dikenang di mana-mana.
Kamu tidak bisa hanya menunggu di sini, Sumbi.
Kamu harus melihat pekerjaan anakmu.
Gak mungkin Sangkuriang sanggup mengerjakan pekerjaan itu.
Perjalanan hidup telah mengajarkan banyak hal.
Kamu harus menggagalkan usahanya, Sumi.
Aku nggak tega, Mira.
Aku nggak pernah tega untuk menyakitinya.
Selama 18 tahun dia terlunta-lunta.
Tidak mendapatkan kasih sayang ibunya.
Apalagi mengenal ayahnya.
Kamu jangan lemah.
Kamu bisa kok menggagalkannya.
Aku sendiri pun tidak yakin dia bisa membendung Sungai Citarum.
Kita harus segera melihatnya. Ayo.
Hei, ayo cepat kerja.
Hei, jangan diam saja. Ayo cepat.
Waktu kita terbatas.
Kita harus membendung sungai itu. Ayo cepat! Mira, sepertinya.
Jika kamu tidak hentikan, akan selesai. Kita harus
Kamu harus bisa menggagalkannya, ya.
Tapi aku nggak tahu di mana Sangkuriang.
Itu dia di sebelah sana. Ayo kita lihat.
Anakku sedang membuat perahu yang sangat besar.
Sudah hampir selesai.
Anakku itu luar biasa ya.
Selain tampan, dia juga terampil.
Aku ingin sekali memeluknya.
Seandainya aku bisa merengkuhnya.
Mudah-mudahan dia luluh hatinya.
Ceritakan tentang kakek dan ayahnya.
ada yang menyokongku
Eh.
Riang.
Kapal ini akan selesai.
Dan kita akan langsung menikah.
Kita nggak akan pernah menikah.
Bendungan dan perahu kamu tidak akan pernah selesai.
Kamu ingat nggak tentang ayah kamu?
Waktu kamu masih kecil.
Kamu hidup bersama ibu.
Tapi aku akan tetap menikahi kamu.
Kakek kamu adalah seorang pejabat yang sangat kaya.
Dia punya sebuah rumah.
Tepatnya di daerah Bandung.
Ya, memang tidak terlalu mewah.
Tapi sangat indah dan nyaman untuk ditempati.
Seperti apa dia?
Tapi aku sudah melihatnya.
Dia itu kurus.
Gila, dan gak mirip seperti aku.
Enggak, Sangkuriang.
Dia tidak seperti itu.
Ibu jangan pelin-pelan gitu dong.
Katanya bapak sebelum aku lahir sudah kabur.
Ibu jangan berhayal dong, Bu.
Kamu itu adalah anak yang cekatan.
Dan juga terampil.
Orang bahkan nggak kenal aku.
Kamu pun gak kenal aku.
Aku ini bukan Sangkuriang.
Aku ini bagus calon suami kamu.
Terimalah kenyataan, Sumi.
Sangkuriang, sebut aku ibu.
Akan membatalkan menikahi ibumu.
Aku tetap menikahi kamu.
Sampai jumpa.